Beginilah keseruan Festival Balap Perahu Getek yang digelar masyarakat desa di sepanjang Sungai Kalibaru, Desa Karangdoro, Kecamatan Tegalsari, Banyuwangi, Jawa Timur, Sabtu sore. Empat perahu berisikan empat orang pendayung.
Saling beradu cepat untuk menjadi yang pertama menuju garis finish. Sebanyak 64 peserta perahu getek mengikuti ajang festival balap perahu.
Getek ini. Semua perahu adalah hasil karya warga setempat yang dibuat secara swadaya dari kayu maupun.
Bambu yang dihias sedemikian rupa hingga menyerupai kapal-kapal yang sesungguhnya. Dalam perlombaan balap perahu getek ini, ada dua kategori penilaian yang dilombakan.
Selain kategori getek tercepat, pihak panitia juga menilai dari segi kreativitas dan keindahan perahu getek. Pihak panitia.
Menyediakan hadiah hingga jutaan rupiah bagi pemenang.
Selain untuk memberikan tontonan gratis kepada warga saat libur panjang, balap perahu getek ini.

Ke depan, diharapkan Sungai Kalibaru yang selama ini hanya digunakan untuk mengairi sawah bisa dijadikan tempat wisata baru.
Yang tentunya sangat menguntungkan warga.

Karangdoro ini kan punya potensi alam yang luar biasa.
Sehingga kita rintis kegiatan ini.
Ke depan kita ingin Karangdoro ini menjadi sebuah desa wisata.
Jadi ini adalah embrio yang kita ciptakan. Yang
Harapannya besok ke depan ini menjadi sebuah wisata yang bisa menumbuhkan ekonomi kerakyatan melalui kegiatan pariwisata.
Jadi kurang lebihnya seperti itu.
Makanya kita sangat bangga pemerintah desa.
Melihat antusiasme warga masyarakat yang sangat antusias mengikuti festival ini.
Sehingga harapan kita ini akan menjadi sebuah keberlanjutan dan menjadi sebuah wisata keseharian seperti itu.
Festival ini sukses dilakukan warga setiap tahunnya.
Dan kali ini merupakan tahun keempat festival ini diselenggarakan. Coki Zamani,